Kembali di CNN Indonesia Newsroom, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim dalam sambutannya secara virtual di Hari Guru Nasional mengungkapkan,
Program yang telah dilakukan Kemendikbud dalam menunjang pendidikan di masa pandemi.
Hal ini menyebabkan terganggunya pendidikan satu generasi siswa.
Situasi pandemi COVID-19 diharapkan bisa menjadi laboratorium bersama seluruh stakeholders dunia pendidikan untuk mengembangkan budaya inovasi.
Pemerintah mengklaim terus memperjuangkan hak para tenaga pendidik, salah satunya lewat kebijakan rekrutmen guru menjadi ASN.
Dalam sambutannya, Mendikbud juga memaparkan 9 hal yang telah dilakukan pemerintah untuk menunjang pendidikan di masa pandemi.
Berbagai kebijakan dan program kami buat di masa pandemi ini.
Satu, bantuan kuota data internet.
Dua, fleksibilitas penggunaan dana BOS.
Tiga, pengalokasian BOS afirmasi dan BOS kinerja untuk bantuan COVID-19 di sekolah negeri dan di sekolah swasta yang paling terdampak pandemi.
4. Bantuan subsidi upah untuk guru dan tenaga kependidikan non-PNS.
5. Kurikulum darurat.
6. Program guru belajar.
7. Laman Guru Berbagi.
8.
Program belajar dari rumah TVRI.
Dan 9 seri webinar masa pandemi.
Peringatan Hari Guru Nasional dan Ulang Tahun Persatuan Guru Republik Indonesia atau PGRI ke-75 di Bali dilaksanakan di masing-masing institusi pendidikan.
Di Denpasar, Hari Guru Nasional diperingati dengan upacara bendera yang diikuti sebagian perwakilan guru-guru sekolah.
Salah satu upacara digelar para guru di SMP Negeri 8 Jalan Meduri, Denpasar.
Tahun ini peringatan Hari Guru Nasional dan ulang tahun PGRI ke-75.
Memakai tagline "Guru Menolak Menyerah pada Virus Corona".
Tema peringatan adalah membangkitkan semangat menuju merdeka belajar dengan meningkatkan kreativitas para guru.
Sementara itu memperingati Hari Guru yang jatuh hari ini, 25 November 2020, prestasi membanggakan ditorehkan para pengajar atau guru dari kota Surabaya.
Bertajuk Karya Guru di Tengah Pandemi, para guru mulai dari TK hingga SMP di Surabaya ini berhasil mencetak 1.000.
867 judul buku berbagai tema ber-ISBN atau buku berstandar identifikasi internasional.